Para pelajar sekolah dasar yang tengah asyik bermain game di sebuah warung internet ini.
Panik saat petugas Satpol PP Kecamatan Johar Baru.
Tiba-tiba melakukan sweeping warung internet di kawasan Johar Baru, Jakarta Pusat, Kamis pagi.
Kepada petugas, para pelajar ini mengaku sengaja bolos sekolah lantaran usai vaksin.
Ada juga yang mengaku masuk sekolah di siang hari.
Selain para pelajar, petugas juga memberikan teguran kepada pemilik warung internet ini.
Untuk tidak melayani pelajar bermain di jam pertemuan tatap muka berlangsung. Supaya dia nggak boleh main di sini gitu ya. Pendidikan tatap muka 100% di wilayah DKI Jakarta. Jadi kita patroli ke warnet-warnet bagi siswa yang tidak masuk sekolah dengan berbagai alasan, ya kita nyisir-nyisir warnet-warnet yang
Ada di wilayah Kecamatan Johar Baru. Dengan adanya penemuan banyaknya siswa bolos dan bermain game online,
Petugas akan melakukan rutin pengawasan di jam PTM berlangsung.
Agar tak ada lagi pelajar yang bolos sekolah.